Serabi atau yang lebih dikenal oleh warga Bandung dengan nama Surabi.
Merupakan salah satu jajanan pasar tradisional khas Bandung.
Yang biasa disantap saat sarapan atau camilan sore hari.
Proses pembuatan camilan yang terbuat dari campuran tepung beras,
Tepung terigu, santan, dan garam ini cukup mudah.
Pertama, campur semua bahan dasarnya.
Kemudian tuangkan ke wajan yang telah dipanaskan di atas tungku.
Lalu tambahkan topping sesuai selera.
Dahulu hanya dikenal dua jenis surabi, yaitu surabi manis dan surabi asin.
Surabi manis adalah surabi polos yang disajikan dengan kinca atau gula aren dan kelapa parut.
Serta surabi asin dengan topping oncom.
Kini surabi sudah mengikuti perkembangan zaman dengan berbagai varian rasa dan topping.
Mulai dari telur, keju, durian, dan masih banyak lagi.
Seperti yang ada di salah satu kedai surabi di Jalan Setiabudi, Kota Bandung ini.
Di sini proses pembuatannya masih menggunakan bahan arang.
Selain tetap mempertahankan varian surabi tradisional,
Kedai ini juga menyajikan berbagai jenis surabi kekinian.
Banyak diminati itu tetap aja ya dari tradisionalnya itu adalah oncom, kinca.
Nah, untuk sekarang kekinian itu ada surabi smoke beef, surabi duren, surabi keju susu.
Dan banyak lagi ada sekitar 50 rasa surabi.
Lain lagi dengan kedai Surabi yang ada di Jalan Antapani, Kota Bandung.

Pengunjung, selama bulan Ramadan pengelola kedai menambah varian khusus.
Alhasil, omset penjualan surabi pun meningkat.
Jika pada hari biasa terjual 300 hingga 400 buah surabi per hari.
Pada bulan Ramadan ini penjualannya bisa naik 10%.
Biasanya kalau kita bulan puasa, kita ngeluarin varian khusus untuk bulan puasa gitu ya.
Itu kita punya surabi kurma gula kinca sama surabi kurma keju susu.
Untuk di bulan puasa aja, ya untuk merayakan gitu.
Rasanya yang manis, gurih, dan porsinya yang tak terlalu besar.
Tak heran jika surabi menjadi salah satu panganan yang paling diburu sebagai takjil.
Es campur udah bosen, ibunya pengennya surabi karena ibu senang surabi ya, anak-anaknya juga gitu.
Itu surabi kinca.
Ibu sama surabi itu apa? Yang oncom.
Suka kalau untuk ngemil sore-sore gitu, atau ya kadang buka puasa juga kita kalau nggak mau yang terlalu berat ya.
Paling surabi itu gitu.
Untuk menikmati Surabi Bandung ini, Anda cukup merogoh kocek mulai dari Rp6.000 hingga Rp23.000.
Tergantung dari topping yang Anda pilih.
Menu surabi ini bisa menjadi salah satu menu takjil Anda untuk berbuka puasa nanti.
Nah, sekarang Anda mau pilih yang mana?
Surabi asin seperti surabi oncom ini, atau Anda mau surabi manis seperti surabi kinca kurma ini.
Tapi ingat ya, nanti bukanya kalau udah bedug maghrib.
Mita Handayani, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.